Warga ibu kota terus melakukan penutupan akses jalan wilayahnya atau karantina lokal.
Di RW 09 Kenari, Jakarta Pusat ini misalnya.
Akses jalan utama yang masuk ke wilayah RW 09 yang padat penduduk ini ditutup warga.
Dan hanya ada satu akses jalan warga yang dibuka.
Warga menutup akses jalan ini dengan menggunakan portal.
Dan ditambah dengan pot tanaman hias serta diberi spanduk larangan bagi pedagang.
Pengemudi ojek online, dan warga lainnya yang ingin masuk ke wilayah RW 09 ini.
Spanduk juga berisi imbauan untuk menjaga kebersihan.
Dilarang berkumpul, jaga jarak, dan selalu mencuci tangan serta tetap di rumah.
Karantina wilayah ini adalah inisiatif warga yang khawatir akan penyebaran virus corona.
Lima, ini areanya area sebenarnya di jalur hidup sih.
Cuman karena untuk menjaga warga di sekitar sini aja.
Untuk tidak keluar.
Ada yang keluar dari luar untuk masuk aja.
Sejumlah desa di Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan juga beramai-ramai menerapkan karantina lokal.
Pembatasan wilayah dilakukan warga dengan memasang pagar dan portal di akses jalan masuk kampung.
Beberapa kawasan bahkan menutup total wilayah mereka.
Mengetahui hal ini, aparat kepolisian Polres Barru turun tangan memberikan sosialisasi terkait aturan karantina lokal.
Dan memang dalam pertemuan kemarin,
Memberikan izin kepada pemerintah desa untuk melaksanakan pembatasan akses.
Namun tidak dilakukan dengan mematikan lalu lintas.
Sehingga seperti menaruh pohon, sehingga akses benar-benar mati.
Selain mensosialisasikan maklumat Kapolri dan aturan karantina lokal, para
Polisi juga melakukan penyemprotan disinfektan ke rumah-rumah warga guna memutus mata rantai virus corona.
Tim Liputan, CNN Indonesia.